Di media sosial, nama Kaesang Pangarep disandingkan dengan keponakan Prabowo Subianto, Budi Satrio Djiwandono sebagai bakal calon pemimpin Jakarta.
Budi Satrio tegaskan dirinya telah ditugaskan untuk melanjutkan perjuangan di parlemen.
Budi yang juga menjabat sebagai Wakil Ketua Umum Partai Gerindra menyatakan mendapat perintah dan arahan dari Ketua Umum Prabowo Subianto untuk melanjutkan tugasnya di DPR.
Soal Pilgub Jakarta, Budi menyatakan Partai Gerindra telah mengantongi sejumlah nama yang akan diumumkan pada waktu yang tepat.
terima kasih teman teman semua sehat sehat semua